Wulan Andriani, kakak kandung sopir Audi Sugeng Guruh Gautama.
Datang menjumpai awak media Selasa sore.
Setelah membesuk adiknya, Sugeng Guru yang berada di tahanan Mapolres Cianjur.
Di hadapan media, Wulan meminta keadilan ke Presiden Joko Widodo.
Untuk menyelamatkan adiknya yang ia anggap tidak bersalah.
Karena ia berani memastikan bahwa adiknya bukan pelaku penabrak mahasiswi Fakultas Hukum Universitas Suryakancana.
Hingga tewas pada 20 Januari 2023 lalu.
Wulan mengaku dirinya memiliki bukti bahwa bosnya meminta agar Sugeng mengakui sebagai penabrak.
Dengan jaminan keluarganya dicukupi kebutuhannya.
Bapak saya meninggal kemarin dan ibu saya sekarang jatuh sakit. Apa harus ibu saya juga meninggal karena mikirin anaknya yang di dalam penjara? Pikir.
Di mana?
karena mikirin anaknya
yang di dalam penjara
dimana letak keadilan buat adik saya
Sedangkan saya punya percakapan rekamannya ada di HP saya.
Tolong dong tuntaskan masalah ini.
Adik saya tidak bersalah.
Apa isi percakapan itu?
Ya, pokoknya ada aja.
Jadi akui aja si Sugeng yang nabrak.
Nanti kita kasih uang istrinya.
Januartika Arumsari, istri Sugeng, mengaku tetap percaya bahwa suaminya tidak bersalah.
Ibu dua anak ini merasa yakin suaminya bukan penabrak mahasiswa yang sekarang dijadikan tersangka.
Karena saya pikir di situ kan Bu Nur masih berpihak sama suami.
Nadanya kayak ngebentak Ibu Nurnya.
Kata suami saya.
Ibu punya rekaman ya yang
Katanya suami saya disuruh merekayasa semuanya gitu.
Nggak ada gitu katanya.
Justru suami ibu tuh yang rekayasa semuanya.
Kasusnya kan jadi merembet ke mana-mana gitu.
Keluarga berharap keadilan agar kasus yang menimpa Sugeng Guru Gautama ditindaklanjuti.
Agar terang benderang dan tidak ditutup-tutupi.
Cianjur, Jawa Barat.